Ada hal sederhana yang kadang suka memantik perasaan senang.
Sesimpel melihat logo QRIS di warung tempat kita akan berbelanja.
Entah kenapa, hal sesimpel itu justru menentukan apakah seseorang akan lanjut berbelanja atau tidak. Ada lagi, Mas? Udah, itu.
Penting untuk peduli keaslian QRIS dengan memastikan kewajaran lokasi pemasangan QRIS. Oke, jadi 30.000 ya, Mas. Mau bayar pakai apa? Saya bayar pakai QRIS ya.
Kenali nama tujuan QRIS sesuai dengan nama merchant dan pastikan nama yang muncul di layar handphone saat scan QRIS telah sesuai.
Pastikan juga kesesuaian nominal dan notifikasi keberhasilan transaksi.
Adukan kepada merchant apabila menemukan perbedaan nama atau nominal merchant.
Sebagai konsumen, kita memiliki hak untuk mendapatkan keamanan dan kemudahan saat menggunakan QRIS.